Perayaan Idul Adha berubah menjadi petaka di sejumlah daerah.
Hari raya yang penuh sukacita seketika berubah menjadi duka cita.
Karena terjadinya beberapa insiden.
Berikut rangkumannya untuk Anda.
Lima anak panti asuhan tenggelam usai mencuci jeroan hewan kurban di Sungai Pemali, Brebes.
Mereka adalah anak-anak binaan Panti Asuhan Putra Muslimat, Kauman, Brebes.
Jenazah terakhir ditemukan Senin sore, tidak jauh dari lokasi tenggelam.
Usai mengangkat jenazah, warga dan petugas penyelamat dikejutkan oleh dua warga yang terjatuh dari jembatan Sungai Pemali.
Kedua orang ini jatuh karena berdesak-desakan saat menyaksikan pengangkatan jenazah.
Beruntung mereka berdua selamat.
Di Sungai Brantas, Desa Pojok Rejo, Jombang, Jawa Timur,
Tiga santri Pondok Pesantren Al-Falah tenggelam.
Saat mencuci jeroan daging kurban.
Salah satu korban awalnya disangka sedang berpura-pura tenggelam.
Saat ditolong, dua rekannya justru ikut tenggelam.
Upaya pencarian dilakukan warga dengan peralatan seadanya.
Hingga Senin sore, usaha pencarian belum membuahkan hasil.
Pencarian untuk sementara dihentikan dan akan dilanjutkan hari Selasa.
Ratusan warga di Sukadana, Kabupaten Kayong Utara, Kalimantan Barat,
Berdesak-desakan saat antre pembagian sedekah.
dari Wakil Ketua MPR Usman Sabta.
Sejumlah anak-anak pingsan hingga harus ditarik dari kerumunan.
Petugas juga harus kerja keras membopong anak-anak yang mulai lemas dan menangis.
Dari himpitan massa.
Redian Febriansyah, CNN Indonesia.